Ya, kerusakan akibat gempa di wilayah selatan Turki dan juga utara Suriah ini memang sangatlah besar ya.
Presiden Turki ini juga sempat menyatakan bahwa setidaknya ada lebih dari 2.000 bangunan yang hancur.
Yang terdiri dari tempat tinggal, bangunan keagamaan, hingga bangunan bersejarah.
Kita lihat yuk, seperti apa sih sebenarnya perbandingan antara bangunan-bangunan yang ada di sana sebelum dan setelah gempa.
Ini bangunan yang ada di Turkiye. Yang pertama ini dia adalah Gaziantep Castle.
Kalau sebelumnya kita lihat berdiri secara kokoh ya. Jadi kastil ini merupakan salah satu bangunan bersejarah.
Yang hancur karena gempa yang terjadi pada 6 Februari 2023 lalu.
Di mana salah satu kantor berita melaporkan pula bahwa tembok bagian timurnya, kemudian tembok bagian selatan.
Dan tenggara dari kastil ini hancur. Kita lihat ya, ini before afternya.
Bersama, sementara itu puing-puing dari bangunan berusia 2000 tahun ini pun berserakan di jalanan.
Dan retakan besar juga terjadi di beberapa titik tembok. Kita lihat bedanya ya.
Ini sebelum dan juga sesudahnya dari Kastil Gaziantep.
Kita bergeser ke bangunan lainnya.
Ini adalah Masjid Baru Malatya yang menjadi salah satu bangunan keagamaan.
Yang juga hancur akibat gempa dengan magnitudo 7,8.
Ini dia perbandingannya before afternya.
Masjid ini sebenarnya baru saja dipugar dan juga dibuka kembali untuk umum pada tahun lalu.
Karena sebelumnya masjid ini juga sempat hancur akibat gempa bumi yang memang kerap melanda Turki.
Pada Maret setidaknya pada tahun 1894 dan juga Maret 19.
Kita lihat ya, ini ada hancur di bagian masjidnya.
Selanjutnya bangunan ketiga yang juga hancur akibat gempa adalah alun-alun Malatya.
Kita lihat bersama bangunannya atau toko-toko di sini.
Namun kemudian pasca terjadinya gempa hampir rata dengan tanah.
Bangunan alun-alun sekitarnya ini juga hancur.
Di mana alun-alun Malatya ini juga letaknya dekat dengan Masjid Baru.
Dan Malatya ini menjadi salah satu wilayah yang terdampak cukup parah oleh gempa.
Dan menjadi satu dari 10 wilayah yang berstatus darurat di Turkiye.
Upaya penyelamatan juga terus dilakukan.
Untuk mencari korban yang tertimbun reruntuhan.
Nah, ini ya yang juga sempat viral gambarnya, perbandingan sebelum dan sesudah terjadinya gempa.
Kali ini kita ke Suriah.
Ini dia gempa yang juga menghancurkan bangunan Citadel Aleppo.
Bangunan ini merupakan kastil tertua dan terbesar.
Yang ada di kota Aleppo.
Jadi kalau kita lihat bagian dari kubah Masjid Ayubin yang ada di dalam sini.
Ini juga dilaporkan ambruk.
Dan bangunan ini merupakan bagian dari kota kuno Aleppo.
Yang bahkan masuk dalam situs warisan dunia Aleppo.
Hancur bagian sininya.
Sementara itu kalau kita lihat.
Ini adalah bagaimana kemudian gambaran dari atas.
Untuk wilayah Nurdagi ya.
Dari gambar yang dirilis oleh perusahaan teknologi Maxar.
Ini adalah citra satelit wilayah-wilayah yang terdampak gempa di Turkiye.
Kita balik lagi.
Salah satunya adalah wilayah Nurdagi.
Bisa terlihat jelas beberapa bangunan bertingkat di kota ini.
Yang sudah rata dengan tanah.
Kalau kita lihat memang karakteristiknya itu adalah rumah susun ya.
Jadi rumah bertingkat begitu.
Sementara itu di dekat dari Stadion Kota Nurdagi.
Bisa terlihat pula ada banyak bangunan bertingkat.
Yang sebagian besar ini memang merupakan permukiman dari warga.
Dan hancur akibat gempa.
Ini adalah wilayah Nurdagi yang juga terdampak gempa yang melanda Turkiye.